Pemecatan Bupati Jember Faida yang dilakukan secara politis oleh DPRD Jember.
Dalam sidang paripurna dengan agenda usul hak menyatakan pendapat DPRD.
Kabupaten Jember terhadap Bupati.
Membuat perseteruan antara eksekutif dan legislatif semakin memanas.
HMP yang dilakukan DPRD Jember kemarin dinilai cacat hukum oleh pemerintah daerah.
Karena bupati tidak diberi ruang untuk menjawab sesuai aturan yang ada.
Di mana surat itu untuk menghadiri acara HMP.
Tetapi tidak dilengkapi oleh dokumen materi apa yang akan dilaksanakan.
Nah, di sini Ibu Pati, jadi dokumen itu sangat penting bagi Ibu Pati.
Karena sesuai pasal 79 ayat 1 huruf C bahwa ada pandangan bupati.
Jadi bupati tidak diberi ruang untuk menjawab materi apa yang harus disiapkan nanti.
Namun pihak DPRD Jember menampik tudingan tersebut.
Dan mengklaim semuanya ada di tata tertib dan perundang-undangan.
Kalau ada pihak atau eksekutif yang menyampaikan bahwa ini cacat hukum.
Ya kan teman-teman tahu bahwa sejak interpelasi aja sudah dianggap cacat hukum.
Pada interpelasi itu ada syarat-syarat di dalam tatib dan dalam peraturan dan sudah kita.

sebelumnya seratus lebih orang yang tergabung dalam aliansi masyarakat jemberan
Lebih orang yang tergabung dalam Aliansi Masyarakat Jember.
Berunjuk rasa di kantor DPRD Jember pada Rabu lalu.
Aksi ini sebagai bentuk dorongan pada legislatif untuk menggunakan hak menyatakan pendapat.
Pada bupati yang dinilai telah gagal menjalankan amanat rakyat dengan berbagai persoalan selama memimpin.
Dalam aksinya, pengunjuk rasa mendesak legislatif untuk segera memakzulkan.
Atau memberhentikan Bupati Faida dari jabatannya.
Karena selama kepemimpinannya memicu munculnya berbagai persoalan.
Aliansi Masyarakat Jember.
Sengaja datang ke kantor DPRD Jember.
Untuk mendukung anggota DPRD melaksanakan tugasnya.
Tepatnya kami memang mendesak anggota DPRD.
Untuk menggunakan hak menyatakan pendapatnya.
Untuk memecat Bupati Jember.
Dikarenakan selama 5 tahun masa kepemimpinan.
Bupati Jember.
Semua tahu bahwa di Jember.

Selalu bermasalah.
Bahkan ujungnya tahun 2020 ya sekarang ini.
Sudah sampai bulan Juli akhir.
Segera masuk di bulan Agustus.
APBD juga belum bisa dicairkan.
Aksi unjuk rasa Aliansi Masyarakat Jember.
Menuntut pemakzulan Bupati Jember Faida.
Oleh anggota DPRD Jember ini.
Mendapat pengamanan ketat aparat kepolisian.
Syaiful Kusmandani, kontributor Jember, Jawa Timur.